Bu, kok habis semua sih?
Ya udah deh, kita cari tempat lain.
Makasih ya, Bang.
Misi, Pak.
Mau beli tepung sekilo, telur.
Roman-romannya lagi pada bikin masakan.
Mulai deh.
Masakan aja yang dipikirin nih.
Ah, teko mah gampang.
Yang penting perut terisi.
Mumpung obatnya masih berkhasiat.
Kita harus buru-buru cepat berubah.
Kalau enggak ntar mubazir.
Iping punya ide.
tunggu dong cantiknya
Gepeng jadi apa? Garpu.
Doang dong Celuk. Iping jadi garpu aja. Iya. Ya. Ya udah, kita berubah.
Apalagi, Bu?
Ayah siap membantu.
Oh, telurnya ya.
Ada di kulkas.
Iya, telurnya malah lupa.
Ini yang penting.
Kok sendok sama garpu ada di lantai sih?
kita ke gambar jun yuk
Kita cari teko.
Bentar, bentar, bentar.
Mesti beli lagi nih telurnya.
Weh, semangat banget nih bikin kuenya.
Gue naruh sendok di sini kok.
Pindah ke sana ya?
Ah, ibu lupa kali.
Emang bisi.
Ini bersihin dulu ya.
Suara kayaknya kenal.
Itu kan nyamar tuh.
Tuyul jadi sendok sama garpu.
Mulai, mulai kamu ngomong sendiri.
Sendok ngomong sendiri.
Biang keroknya ini.
Bu, kenapa, Bu?
Gak tahu kok sendoknya jatuh sendiri ya.
Kotor lagi deh.
Ibu ambil aja sendok yang baru.
Biar Jun bersihin aja sendoknya ya.
Ya udah deh.
Ya, sekalian bantuin ibu ambil itu.
Bahan-bahannya masih kurang lengkap nih.
Masih banyak di Oke.
Pakai nyamar-nyamar segala.
Dijemur udah kayak ikan pindang.
Anggap aja kayak di pantai.
Di pantai berjemur kita.
Coprat caprut kabur.
Kan pada dijemur.
Udah anteng aja di situ ya.
Aduh, Om Jin ke mana sih?
Giliran lagi dicari-cari, nggak nongol.
Om Jin di sini.
Hola Bos Jun, Om Jin di sini.
Om Jin pindah-pindah mulu nih.
Namanya juga jin yang bisa ada di mana-mana.
Aku minta pakaian ala pangeran Timur Tengah.
Yang keren buat ayah.
Jin.
Beneran nih, minta.
Nah, ini.
Keren banget.
Pasti cocok nih buat ayah.
Ya keren dong.
Ke mana tuh dua tuyul odeng itu?
Aku tunggu-tunggu dari tadi nggak nongol-nongol juga.
Kalau begitu, ayo.
Tinggalkan tempat ini.
Aku belum naik, dia main terbang saja.
Hei, aku mau dibawa ke mana?
Siapa biang keroknya?
Pantas saja si Saga.
Lagi galau padaku.
Pasti dua tuyul jelek itu.
Yang ngerjain aku.
Rupanya dia ada di sini.
Aku hajar dia.
Ingat ya, kamu gak akan bisa lari dari aku.
Ini tidak adil.
Kedua tuyul itu dapat kesaktian.
Kalau kalung kamu yang segede gaban itu juga sakti.
Itu pemberian dari Raja Jin waktu pertama kali mengutus kamu.
Beli itu dong, Bang.
Sama margarinnya tiga.
Banyak ibu pesan.
Stoknya udah habis.
Bu, kok habis semua sih?
Ya udah deh, kita cari tempat lain.
Makasih ya, Bang.
Misi, Pak.
Mau beli tepung sekilo.
Telur sekilo.
Margarinnya tiga.

Aduh, bagaimana ini ya?
Kagak.
Stok barang di toko habis. Di pasar habis. Waduh. Untuk memasuki keluarga John, aku harus berubah lagi jadi.